Kami masih mencermati pemantauan hilal untuk menentukan 1 Syawal 1445 Hijriah.
Salah satunya di kantor wilayah Kementerian Agama Sulawesi Selatan.
Bersama BMKG menggelar Rukyatul Hilal awal bulan Syawal di Observatorium Menara Iqra Unismuh Makassar.
Pemantauan dilakukan di ketinggian 180 meter dari permukaan laut.
Menggunakan dua unit teleskop serta alat pemantau lainnya.
Menurut Koordinator Bidang Observasi BMKG Wilayah 4 Makassar, Jamroni,
Meski situasi di Makassar mendung, namun peluang untuk melihat hilal dikatakan cukup besar.
Dengan tinggi hilal 5 derajat, maka waktu pengamatan bisa lebih lama, yakni 27 menit.